Semenjak terjadinya kembali kasus gagal ginjal akut pada anak,
Pedagang obat di Pasar Pramuka bersikap waspada.
Mereka menghentikan penjualan obat sirup Praxion yang diduga sebagai penyebab terjadinya kasus gagal ginjal akut.
Meski sebagian pedagang masih menyimpan stok obat tersebut.
Fraksion saya udah nggak jual, kan udah ada pengumuman.
Kemarin masih udah bulan lalu ya, masih.
Tapi itu juga kan ngambil antar toko.
Tapi begitu ada pengumuman yang enggak jual memang.
Maksudnya udah tersebar beritanya bahwa berakibat buruk gitu.
Para pedagang ini mengaku belum mendapatkan instruksi resmi dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Soal penarikan obat Praxion dari toko mereka.
Namun mereka berinisiatif tidak menjual setelah mendengar adanya kasus tersebut di media.
Mereka bahkan berkoordinasi dengan pihak distributor untuk mengembalikan barang obat sirup Praxion.
Ini kan dari beberapa toko masih ada.
Tapi saya sudah minta dari pagi sudah minta diturunkan dulu dari display.
Supaya masyarakat tidak membeli lagi.
Kemudian langsung packing.
Nah, di packing itu nanti ngambil dari distributor mana.
Kan ada beberapa distributor nih. Nah,
Imbau atau dipanggil distributornya.
Baru nanti ada penarikan.
Biasanya SOP kayak begitu lah.
Para pedagang berharap pihak pemerintah bisa terjun langsung ke lapangan.
Untuk mencegah terjadinya.
Obat-obatan.
Pasalnya, jika dengan kejadian seperti ini,
Pedagang obat juga yang dirugikan.
Iwan Hermawan Dwi Ari, Jakarta.